Trauma gempa Lombok tidak hanya menimpa anak-anak namun juga orang dewasa.
Ditambah lagi banyaknya berita hoax yang beredar di media sosial.
Soal gempa Lombok membuat warga khawatir pulang ke rumah.
BMKG Mataram bekerja sama dengan TNI 162 Wirabakti.
Kamis kemarin melakukan sosialisasi soal gempa.
Kepada pengungsi gempa Lombok di lapangan Islamic Center Mataram.
Sosialisasi ini untuk menenangkan pengungsi dari berita palsu atau hoax.
Yang berkembang di media sosial terkait gempa di Lombok.
Sementara itu, akibat hoax, semakin banyak pengungsi yang trauma.
Hingga mengungsi ke lapangan-lapangan di dalam kota.
Di lapangan Islamic Center. Islamic Center.
Kenapa tidak berani pulang, Pak?
Informasinya apa? Masih ada gempa atau apa?
Ya, karena gitu ceritanya aja.
Isu-isu dari teman-teman ini.
Ada gempa gitu ya.
Makanya takut pulang.
Ada berapa orang di sini yang mengungsi?
Ya semua ini.
Lebih mungkin 500-an.
Lebih ya? Iya. Ini warga yang dari mana aja, Pak, yang datang?
Senagung, kebanyakan Senagung.
Terus.
Sampenan juga.
Ampenan ke sini juga. Iya.
Jauh ya? Iya. Atau yang
enggak di kampung banjar
enggak di kampung banjar
enggak di kampung banjar
enggak di kampung banjar
Di Kampung Banjar.
Oh, kamu.
Meski gempa susulan dengan skala kecil masih terjadi,
Pihak BMKG Mataram meminta warga untuk tetap waspada.
Dan tidak mudah mempercayai berita yang beredar.
Pihak BMKG meminta warga untuk memeriksa kebenaran informasi yang berkembang.
Melalui lembaga resmi pemerintah.
BMKG hingga saat ini masih terus memonitor kegempaan.
Atau gempa-gempa susulan yang terjadi.
Yang terakhir sejak tanggal 19 Agustus 2018 lalu.
Sehingga pada sampai saat ini.
Dari keseluruhan gempa-gempa susulan yang kita catat,
Menunjukkan angka hampir 1.943 gempa.
Sejak tanggal 29 Juli.
Tentu BMKG menghimbau kepada masyarakat saat ini.
Untuk tetap tenang, selalu waspada.
Karena gempa-gempa susulan masih terjadi.
Walaupun hanya ukurannya kecil, 2,1 sampai
Kegiatan sosialisasi ini akan terus dilakukan BMKG.
Agar masyarakat tidak panik dan gampang termakan berita palsu yang menyebar di media sosial.
Lalu Rahmat Junaidi, Mataram.